Terima kasih, Pak Sopian.
Remaja putra dan putri.
Dengan ini pemilihan Ketua Panitia 17 Agustus tahun 2015.
Saya nyatakan dimulai.
Bisa tenang dulu.
Hari sudah malam.
Segera saja kita mulai.
Yang pertama akan memilih adalah anak saya yang paling cantik.
Tempat kampanye di mana, cuy?
Yang bener di mana?
Tempat kampanye di mana?
Kutu loncat.
Boleh, asal nyobain dawetnya dulu ya.
Dawetnya juga nggak oke, coy.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau teman-teman semua memilih saya.
Saya jamin acara 17-an tahun ini bakalan ramai.
Bakalan ada lomba panjat pinang.
Lomba balap karung.
Lomba makan kerupuk.
Dan lomba makan kerupuk.
Jangan lupa pilih saya nomor 2.
Nama panjangnya Sutisna.
Tapi teman-teman memanggil saya.
Ingat, jangan lupa pilih nomor 2.
Saudara-saudara semuanya dan teman-teman saya yang hadir di sini.
Jangan pernah memilih orang yang curang telah merebut tim sukses saya dengan tiba-tiba.
Bapak Ibu semuanya yang hadir ada di sini.
Dan apa adanya.
Kan gue nggak nyebut nama.
Kan gak ada orang lain selain saya.
Lu nggak lihat di sini banyak orang?
Lihat, cuman kamu yang gak kelihatan.
Kok lu mainnya fisik?
Udah nggak ada yang dengar.
jangan memukul aku
bisa jangan wajar
Lu kagak ikut.
Kagak dah, abang kagak milih juga.
Kalau abang milih Tisna, Pur marah.
Kalau abang milih Pur, Tisna yang marah.
Saya takut Pur menang.
Kalau Pur menang.
Dia bukan cuma bakal deket sama Neng Rika.
Tapi juga bakal deket sama Neng Ani.
Lo tahu Tisna yang mana?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih buat warga RW 05 Kampung Rawabebek.
Yang sudah hadir di malam yang berbahagia ini.
Di malam ini kita akan mengadakan pemilihan ketua panitia.
Untuk merayakan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang keberapa?
Nah, untuk mempersingkat waktu,
Saya akan memperkenalkan para kandidatnya.
Atau kandidat nomor 1 adalah.
Dan kandidat nomor 2 adalah.
Kami semua para warga berharap.
Kepada kandidat yang terpilih nanti menjadi ketua.
Semoga dapat menjalankan tugasnya dengan baik dan benar.
Betul bapak-bapak, ibu-ibu?
Nah, untuk yang tidak terpilih.
Semoga kandidat ini dapat menerimanya dengan ikhlas dan lapang dada.
Hari semakin malam, kita mulai saja acara ini.
Pak RW silakan Pak dimulai acaranya.
Terima kasih, Pak Sopian.
Remaja putra dan putri.
Dengan ini pemilihan Ketua Panitia 17 Agustus tahun 2015.
Bisa tenang dulu.
Hari sudah malam.
Segera saja kita mulai.
Yang pertama akan memilih adalah anak saya yang paling cantik.
Nah.
Bunga.
Kita akan segera memulai perhitungan suara.
Babe, saya persilahkan.
Sebelum kita hitung, kita buka dulu ya kotaknya.
Pertama, kertas suara.
Lembar yang kedua adalah nomor 2.
Belum sah, Pak RW gimana?
Lembar berikutnya adalah nomor 2.
Tati tadi udah ngomong sama Babe.
Kalau bukan abang yang mitnah Babeh.
Babenya bisa ngerti kagak?
Maafin dong, soalnya Tati bilang.
Kalau Babe nggak.
Ntar emak jadi sedih.
Emang emak laku dijual?
Berikutnya nomor 2.
Berikutnya lembar nomor 1.
Berikutnya nomor 1.
Berikutnya lembar nomor 2.
Baiklah, bapak-bapak, ibu-ibu.
Hasil dari perhitungan suara malam ini.
Iya.
Dua dan 2.

Semoga aja Mas Pur yang menang ya, Bang.
Emang kenapa kalau Tisna yang menang?
Nanti kalau dia dapet jabatan.

Selanjutnya, kita akan membuka lembaran terakhir.
Nah.
Lembaran terakhir.
Ini adalah lembaran yang akan menentukan.
Siapa yang akan menjadi ketua panitia 17 Agustus pada tahun ini?
Lembar terakhir itu adalah nomor 1.
RW, silakan Pak.
Kita sahkan saja Ketua Panitia 17.
Udah gua suruh pilih Tisna.
Kenapa Pur yang menang?
Pistol nomor satu kan.
Katanya lo tahu Tisna yang mana.
Tahu, Bos, Tisna yang hitam kan?
Yang hitam sipur.
yang hitam si purr
yang hitam si purr

Sampai jumpa.